Jadilah saksi sejarah terjadinya fenomena alam yang menjadi sorotan dunia.
Saksikan detik-detik terjadinya gerhana matahari cincin dari beberapa titik di Indonesia.
Siak, Singkawang, Batam, Bandung, Jakarta, dan Sibolga.
Jangan lewatkan program spesial Gerhana Matahari Cincin.
Kamis 26 Desember jam 10 pagi, live di CNN Indonesia.